Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Bulan suci Ramadan itu sebetulnya bukan hanya bulan pengamalan.
Tapi juga adalah bulan penghayatan.
Apa arti pengamalan tanpa penghayatan?
Tapi juga jangan hanya penghayatan, tapi tanpa ada pengamalan.
Makanya itu saya kira yang paling bagus untuk kita lakukan pada bulan suci Ramadan ini.
Pengamalan plus penghayatan. Man shama Ramadhana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih.
Barang siapa yang berpuasa pada bulan suci Ramadan.
Dalam keadaan beriman dan dengan penuh kepasrahan, ketulusan.
Akan diampuni dosanya.
Yang masa lampau juga masa akan datang.
Jadi hadis ini mengingatkan kepada kita semuanya.
Bahwa pengamalan-pengamalan yang selama ini kita lakukan selama bulan suci Ramadan.
Tidak akan banyak artinya.
Tidak akan membuahkan banyak hasil.
Kalau tidak disertai dengan penghayatan.
Karena itu pada kesempatan ini saya ingin mengingatkan kepada kita semuanya.
Mari kita meningkatkan kualitas Ramadan.
Kita dengan cara seperti apa?
Jangan hanya mengandalkan amalan.
Wah, saya sudah khatam Quran.
Wah, saya sudah baca Ya Latif 1000 kali.
Wah, saya sudah bantu anak yatim piatu.
Tapi hatinya masih kering.
Penghayatannya terhadap Allah Subhanahu wa taala masih dangkal.
Nah, itu tidak banyak artinya.
Kita diingatkan ya bahwa amalan itu sangat penting.
Tetapi yang tidak kalah pentingnya adalah penghayatan.
Kesadaran yang sangat puncak.
Kesadaran puncak ini yang sangat penting.
Jadi ada sebuah penyadaran diri di situ itu.
Nah, selama kita melakukan ibadah ibadah Ramadan.
Tetapi hati kita masih tetap angkuh.
Masih tetap sombong.
Masih ego dan seterusnya.
Itu tidak akan memberikan arti apa-apa.
Kam min sa'imin laisa lahu jaza illal ju' wal atash.
Betapa banyak orang yang berpuasa.
Tetapi yang dia peroleh itu hanya lapar dan dahaga.
Nah, kita ingin.
Jangan hanya amalan oriented.
Tapi juga penghayatan oriented.
Penghayatan plus amalan.
Atau amalan plus penghayatan.
Ini yang kita harapkan.
Yang beribadah itu bukan hanya badan.
Harus melakukan mujahadah.
Hati ini harus melakukan riadah.
Nah, ini yang sangat penting.
Kita memang menyumbang.
Tetapi tidak selesai sampai di situ kita bersadakah.
Tidak selesai hanya mengeluarkan zakat.
Tidak selesai sampai 20 rakaat.
Setiap malam kita melakukan sholat tarwih.
Tetapi tanpa penghayatan.
Kering hati ini.
Mari kita memperbaiki kualitas ibadah kita pada bulan Ramadan kali ini.
Dengan mempertebal penghayatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Rasulullah pernah mengingatkan.
Itu ada dua sahabatku.
Ada dua orang yang sedang sholat.
Tapi sholatnya antara bumi dan langit.
Dan satu salat bumi.
Berarti yang sangat menentukan di sini bukan hanya gerakan.
Bukan hanya amalia.
Tetapi yang sangat menentukan adalah penghayatan itu.
Jangan kita hanya puasa bumi.
Apa yang dimaksud puasa langit?
Puasa yang menggapai langit.
Ibadah yang menggapai langit.
Bagaimana menggapai langit?
Itu harus ada energi batin yang kuat di situ.
Tetapi penghayatannya ke mana?
Tetapi hatinya tetap egois.
Saya ingin mengingatkan kepada kita semuanya.
Mari kita memperbaiki kualitas setiap ibadah yang kita lakukan.
Agar ada dimensi batinnya.
Dimensi batin saja tanpa fisik tidak sempurna.
Dimensi fisik tanpa dimensi batin juga tidak sempurna.
Saya ingin mengingatkan sebuah kata-kata dari yang sangat bagus dari Ibnu Athaillah.
Barang siapa yang berpikir tanpa bertasawuf, maka itu zindik, rusak.
Barang siapa yang bertasawuf tapi tidak berfikih, itu juga rusak.
Barang siapa yang menggabungkan keduanya.
Maka itulah yang benar.
Maka itulah yang menggapai langit.
Nah, para pemirsa di mana pun juga berada.
Saya menghimbau kepada kita semuanya.
Ramadan kali ini penuh dengan tantangan.
Yang siap menjemput siapa pun tanpa mengenal siapa pun.
Entah itu pejabat, entah itu konglomerat, entah itu fakir miskin.
Siap dijemput oleh malaikat maut.
Oleh karena itu, bulan suci Ramadan kali ini mari kita lebih intensif.
Melakukan amalia Ramadan bukan saja sekedar melakukannya.
Tanpa penghayatan, tetapi mari kita menaikkan.
Kualitas Ramadan kita kali ini, batin kita yang beribadah.
Batin kita yang bekerja, insya Allah pasti Ramadan ini akan berikan efek yang sangat positif.
Menjalani sisa-sisa kehidupan kita di masa depan.
Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.